Kita bahas pertemuan penting kedua petinggi partai politik yang sudah menciptakan aroma koalisi yang kian santer ini.
Bersama dengan pengamat politik ada Emrus Sihombing di sambungan telepon.
Bang Emrus, selamat malam.
Selamat malam Ibu, selamat malam pemirsa CNN TV. Bang, ini
Kata-kata yang disampaikan oleh SBY, peluang untuk berkoalisi terbuka lebar.
Ini apakah hampir pasti koalisi oposisi mulai terbentuk?
Artinya hanya ada dua kekuatan begitu di Pilpres kemungkinannya?
Bang Emrus, kalau kita melihat dari pertemuan SBY dan Prabowo semalam,
SBY mengatakan bahwa ada peluang terbuka lebar untuk berkoalisi bersama Gerindra.
Ini artinya akan ada dua kekuatan lagi di Pilpres 2019.
Karena memang kita melihat bahwa setelah PKB menyatakan dukungannya kepada Joko Widodo.
Sehingga kalkulasi kursi di DPR 20%.
Itu tidak mungkin lagi terjadi tiga poros.
Oleh karena itulah tampaknya Pilpres 2004 kemarin hampir dipastikan terjadi lagi di 2019 ini.
Dengan dua poros dengan sosok yang sama, yaitu Prabowo dengan Joko Widodo.
Bang Emrus, Anda melihat gaya komunikasi keduanya ketika melakukan konferensi pers semalam antara Prabowo dan juga SBY.
Seperti apa catatan Anda, Bang Emrus?
Baik, pertama dari aspek penyelenggaraan.
Karena kenapa? Tidak ada moderator yang dipilih khusus berdialog dengan teman-teman pers.
Langsung dimotori oleh Pak SBY.
Kemudian adalah kedua tokoh ini saling memberikan pesan komunikasi.
Yang saling memberikan pengertian dan pemahaman di antara mereka.
Artinya ada pemahaman yang sama dalam konteks pergerakan pembentukan koalisi ke depan.
Kita melihat bagaimana SBY menyampaikan bahwa terbuka luas koalisi dengan Gerindra.
Dan di sisi lain Pak Prabowo mengatakan bahwa koalisi yang akan dibangun.
Kenapa tidak dipasangkan dengan AHY sebagai wakil presidennya?
Dengan demikian bahwa.
Antara dua tokoh ini memang ada chemistry yang pas.
Namun demikian, ada satu pesan yang dikatakan maka akan ada pertemuan-pertemuan selanjutnya.
Untuk membicarakan yang teknis-teknis koalisi.
Di sini sebenarnya yang menjadi katakanlah urgen.
Karena bisa saja koalisi itu berlanjut nanti atau tidak berlanjut.
Karena persoalan-persoalan teknis.
Seperti misalnya siapa yang menjadi calon wakil presiden.
Dan partai mana yang pasti mendukung.
Dan partai lain mendapat apa?
Karena itu akan dibicarakan secara teknis oleh partai-partai pendukung.
Termasuk di dalamnya biaya politik yang mereka keluarkan.
Dan sumber-sumber daripada biaya politik itu.
Biasanya komunikasi politik di panggung belakang terjadi komunikasi yang sangat operasional.
Yang sangat terukur dan bahkan teknis.
Termasuk sharing power.
Ketika mereka nanti berkuasa. Demikian.
Oke, Bang Emrus, tadi Anda mengatakan bisa jadi ini menjadi magnet untuk partai politik koalisi sebelumnya.
Ataupun menjadi bumerang begitu.
Nah, ini pertanyaan yang paling besarnya.
Apakah hal itu adalah sosok cawapres yang memang diusung oleh Partai Demokrat yakni AHY?
Nama AHY ini nyaring sekali disebut.
Anda melihatnya ini akan menjadi bumerang atau menjadi magnet?
Saya pikir tergantung bagaimana mengelola komunikasi politik.

Sementara ini saya melihat bisa saja itu sebagai magnet.
Karena memang AHY sebagai sosok representasi daripada milenial itu.
Namun demikian, pasangan ini harus juga menyajikan program-program.
Andaikan mereka menjadi paslon yang dapat memenuhi kebutuhan kaum milenial.
Tidak sekedar hanya sosok yang dimiliki oleh AHY.
Tetapi juga dikombinasi dengan program program yang mereka tawarkan.
Yang bisa mensejahterakan atau kepentingan-kepentingan daripada.
Milenial itu sendiri.
Jadi kombinasi dari dua hal ini.
Saya pikir merupakan suatu energi yang sangat bagus.
Ketika nanti berhadapan kemungkinan dengan Joko Widodo dengan pasangannya.
Bang Emrus, ini yang menarik juga pernyataan dari SBY.
Terkait pendekatan satu tahun terakhir kepada koalisi Jokowi.
Katanya ada banyak tantangan, ada banyak rintangan.
Tapi disindir juga oleh pihak dari PDIP.
Anda menanggapi ini seperti apa, Bang?
Baik, sederhana melihat kalau kita pakai analisa semiotika.
Atau katakanlah analisa hermeneutika gitu ya.
Yang jelas dari apa pesan dari yang disampaikan Pak SBY.
Berarti komunikasi sudah berjalan dengan baik selama satu tahun dengan Pak Joko Widodo.
Dan pesan dari Pak SBY tadi mengatakan bahwa mereka terjadi komunikasi saling memahami.
Bahkan mereka antara SBY dengan Joko Widodo.
Tampaknya sepakat untuk menjadi masuk ke pemerintahan.
Namun ada tantangan dan rintangan yang mereka hadapi yang disadari oleh Bapak SBY.
Nah, dari perbincangan itu, rintangan itu bukan datang dari kedua tokoh tersebut.
Yaitu dari Joko Widodo dan dari SBY.
Karena hubungan antara SBY dengan Joko Widodo.
Sebagaimana disampaikan Pak SBY, sangat produktif.
Bahkan mereka berkeinginan untuk saling berada dalam suatu pemerintahan.
Tetapi ada tantangan dan rintangan itu.
Pertanyaan kita adalah siapa sumber tantangan dan rintangan itu?
Itu yang perlu seharusnya diklarifikasi.
Tetapi Pak SBY mengatakan tidak enak untuk menyampaikan.
Pak SBY telah menyampaikan sebenarnya meta meaning di balik pesan tersebut.
Ada sosok tertentu yang bisa mengganggu atau membuat rintangan tersebut.
Hanya SBY lah yang tahu siapa dia. Makasih.
Ada pesan tersembunyi begitu ya setiap lontaran pertanyaan dari Susilo Bambang Yudhoyono.
Bang Emrus Sihombing, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Dari tagar pertemuan SBY Prabowo, kata apa saja yang kemudian dicuitkan oleh netizen?
Saya ajak Anda untuk lihat data ontologi berikut yang sudah dikurasi oleh tim Transmedia Sosial.
Kita buka bola besarnya.
Dari Prabowo dan juga SBY semalam bahkan jadi trending topic Demokrat pun.
Tapi hari ini nama Prabowo Subianto masih cukup besar ya.
Yang pertama kata besarnya adalah cawapres. Selanjutnya kita putar.
Kata besar kedua dari topik ini adalah pertemuan.
Dan berikutnya kata besar ketiga yang dicuitkan oleh netizen adalah berkoalisi.
Dan antara lain juga ada kata-kata yang related, ada politik, kemudian ada AHY, ada sepakat dan juga strategi.
Selanjutnya kita buka komentar netizen, cuitan-cuitannya yang beberapa sudah kita kurasi.
Ini dari akun yang pertama dari Andi Arief mencuitkan SBY dan juga Partai Demokrat tidak pernah tawarkan AHY cawapres pada Jokowi dan juga Prabowo.
Jokowi justru bicara pada SBY, AHY diterima publik.
Prabowo juga melihat AHY kurang lebih sama, resmi meminang 2000.
Ahy tidak aji mumpung ini, justru meminta Prabowo juga hitung figur lainnya.
Selanjutnya dari pengguna Facebook.
Ini dari Anto Susanto menuliskan kalau mau mendapatkan pemimpin yang baik untuk bangsa ini, singkirkan kepentingan individu dan juga golongan.
Berikutnya dari @helmi Setiawan.
Saya harap ini mereka memikirkan kelangsungan sebuah negara dan juga bangsa dan menyampingkan kepentingan pribadinya.
Berikutnya, cuitan yang terakhir ini dari Kristiawan Iwan menuliskan.
Amin. Semoga sikap Pak SBY bisa konsisten menghadapi nasib bangsa di ajang 2019.